Sementara Drawa adalah cendrawasih.
Kehendak-Mu. Penatlah aku, tolong.
Ucup optimis nggak sih dengar kabar ini?
Dan saya selalu bilang ada dua atau tiga momen dalam setahun di mana inflasi itu terasa kencang.
Di sebelah barat Kalimantan.
Si Ko Deddy susah gara gara gak ada media soalnya.